Ke topik lain, legenda bola dunia Pele menyatakan akan melelang sejumlah barang miliknya.
Ya, apa-apa saja, ternyata di antaranya adalah kaus bola yang ia miliki dan juga tiga medali Piala Dunia.
Nah, ada sekitar 2.000 barang milik Pele yang akan dilelang di London pada bulan Juni mendatang.
Pele kalau masih kita ingat adalah pemain Brazil ya.
Dia akan melepaskan sebuah bola yang digunakan dalam tendangan ke-1000-nya.
Selain itu, Pele juga akan melelang trofi Jules Rimet.
Yaitu sebuah piala yang dipersembahkan khusus untuk Pele dari Badan Sepak Bola Dunia FIFA dan pemerintah Meksiko pada tahun.
Jadi bersejarah ini, Pak.
Sangat berharga sekali.
Piala itu diberikan atas keberhasilan Pele membawa Brazil memenangkan Piala Dunia 3 kali berturut-turut.
Piala ini diperkirakan akan menjadi item termahal untuk dilelang, yaitu dengan angka awal penawaran 400 ribu dolar atau sekitar 5,3 miliar rupiah.
5,3.
Bisa beli 4 Ferrari ya.
Kita ikut lelang yuk.